Karya lima pelajar kelas 4.
Sekolah Dasar Muhammadiyah 4 Surabaya ini.
Baru saja menyabet juara satu.
Dalam kompetisi internasional RoboCup.

Dalam perlombaan tersebut,
Tim Green Force sukses mengalahkan 16 tim.
Dari berbagai negara di Asia.
Kelima pelajar yang berhasil.
Merakit robot soccer ini adalah.
Rapati Nialza, dan Muhammad Bumi Almer.
Robot karya mereka berhasil.
Membawa bola dan memasukkannya.
Ke dalam gawang lawan.
Diatur gerakannya oleh para siswa.
Melalui sistem komputer.
Kelebihan dari robotnya.
Anak dari SD Muhammadiyah 4 ini.
Adalah yang pertama.
Mereka memiliki sensor yang lebih banyak.
Kemudian yang kedua.
Di dalam hal jalan.
Untuk berjalan sempurna.
Kemudian pada saat waktu
Di daerah fiktif atau.
Daerah yang ada bolanya.
Itu mereka bisa mengambil bola.
Setelah menyabet juara.

Akan mengikuti lomba robot soccer kembali.
Di Kanada pada Juni mendatang.
Tim ini juga mendapatkan juara 1.